Beginilah kondisi rumah mewah yang terbengkalai milik Eni dan Tiko.
Usai dibersihkan petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur.
Tampak dari luar, rumah dua lantai terlihat bersih, tak lagi ditutupi rumput dan sampah.
Untuk menjaga kebersihan rumah, warga tidak diperkenankan masuk oleh pengurus RT setempat.
Menurut penuturan tetangga, sebelum akhirnya dirawat oleh dinas sosial,
Kebutuhan Eni sering dicukupi oleh warga setempat.
Warga lingkungan biasanya mengumpulkan dana swadaya dan diserahkan kepada Tiko putranya.
Warga juga memberdayakan Tiko agar bisa mendapat penghasilan.
Demi memenuhi kebutuhan dirinya dan ibunya.
Tetangga sebelah tuh ngasih lampu listrik ya, ngasih air juga, ngasih makan juga. Lingkungan.

supaya apa supaya tiko punya penghasilan
Viko akan kembali tinggal bersama ibunya di rumah ini setelah kondisi Eni dipastikan membaik.
Stefanus Wangge, Jakarta.